Pemprov DKI Jakarta mulai memasang pembatas permanen untuk jalur sepeda di sepanjang Jalan Sudirman Thamrin.
Namun sebetulnya apakah pembatas ini menjadi hal yang efektif?
Mengingat banyak sekali pelanggaran-pelanggaran yang masih saja ditemukan di jalur sepeda maupun di jalur yang biasa.
Jalur sepeda permanen yang direalisasikan di Jalan Sudirman Thamrin mengacu pada Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009 tentang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan.
Jalur sepeda permanen yang membentang sepanjang 11,2 km dari Bundaran HI sampai dengan Bundaran Senayan ini.
Mulai dipasangi pembatas beton berjenis pot bunga atau planter box yang menyambung satu sama lain seperti rantai.
Dikutip dari situs.
PID DKI Jakarta, Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta Syafrin Liputo menyampaikan.
Pembangunan jalur sepeda permanen merupakan bagian dari program Jakarta Ramah Pesepeda.
Berbagai tanggapan datang dari pesepeda yang sering melewati bilangan Sudirman.
Sebagian menyambut baik karena jalur ini membuat pesepeda lebih aman.
Bagus lah, jadi supaya sepeda diarahkan, jangan menyatu sama mobil sama motor.
Jadi nggak ada yang kebut-kebutan, kita jadi searah pelan-pelan lah gitu.
Namun, ada pula pesepeda yang berpendapat berbeda dan bahkan menilai jalur ini berbahaya bagi pesepeda.
Agak bahaya ya, kalau terutamanya kalau hari Minggu gini orang pesepeda banyak, pegawai banyak.
Itu berbahaya kalau jalannya cuma 2 meter lebarnya, harus beriringan, sementara ada yang lambat.
Tapi kalau hari kerja mungkin jumlahnya sedikit, ya bisa jadi nggak apa-apa.
Pengamat transportasi Joko Setijowarno mengatakan pembangunan jalur sepeda di Indonesia banyak terkendala adanya parkir tepi jalan dan jumlah sepeda motor yang semerawut.
Adanya jalur lambat seharusnya bisa dijadikan alternatif bagi pesepeda dan kendaraan tidak bermotor lainnya tanpa harus memangkas jalur utama.
Namun sayang, jalur lambat di Jakarta dan beberapa daerah lain banyak yang dihilangkan.
Mengenai jalur sepeda di Jalan Sudirman, Joko berpendapat.
Pemerintah provinsi seharusnya bisa memanfaatkan trotoar untuk jalur sepeda.
Sebenarnya di Jalan Sudirman itu trotoarnya itu sudah lebar.
Dia bisa menggunakan trotoar yang ada, karena dalam aturan kalau lebar trotoar lebih dari 3 meter, itu bisa menjadi satu untuk pesepeda.
Karena apa? Antara pesepeda pejalan kaki itu termasuk atau tergolong kendaraan tidak bermotor.
Jadi tapi kecepatannya tentunya 10 km per jam, 15 lah.
Ini kan ada kelompok-kelompok masyarakat yang pengennya jadi pembalap. Tapi
Selain pemanfaatan jalur sepeda, pemerintah juga harus menegakkan aturan dan sanksi yang sudah ada.
Agar masyarakat disiplin dan menjaga fasilitas yang sudah ada.
Aditya Aksani, Indra Hadi, Jakarta.